Ke informasi lainnya, mengantisipasi peringatan Hari Jadi Organisasi Papua Merdeka 1 Desember esok,
Kepolisian Resor Mimika menyiagakan 600 personel gabungan TNI dan Polri.
Kamis pagi apel persiapan antisipasi peringatan Hari Jadi Organisasi Papua Merdeka.
Berlangsung di lapangan sepak bola Distrik Kwamki Narama, Timika, Papua.
Apel gabungan ini diikuti aparat gabungan TNI, Polri, serta Satpol PP.
Menurut Kapolres, pihaknya telah mendeteksi 4 titik lokasi yang dianggap paling rawan menjelang 1 Desember.
Tempat-tempat ini biasanya menjadi titik kumpul massa.
Selain pasukan, kendaraan taktis seperti barakuda hingga panzer disiagakan.